Menjelang Hari Raya Idul Adha, jumlah pengiriman sapi potong dari Pulau Madura ke Pulau Jawa
Melalui Pelabuhan Kalibuntu di Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur meningkat drastis.
Pasalnya, sapi merah asal Madura ini lebih murah dibandingkan dengan sapi di Pulau Jawa.
Sapi potong dari Madura hampir setiap hari dikirim ke Pelabuhan Kalibuntu, Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur.
Pada bulan-bulan sebelumnya, bongkar muat sapi potong Madura hanya dilakukan dua kali dalam sepekan.
Pada bulan Agustus ini, bongkar muat sapi potong Madura menjadi 4 kali dalam sepekan.
Menggunakan 4 kapal motor sekaligus.
Selama ini, sapi potong merah asal Madura biasa diangkut ke Pulau Jawa.
Untuk memenuhi permintaan hewan kurban.
Banyak warga memilih sapi Madura yang berpostur lebih kecil dan harga lebih murah dibandingkan sapi Jawa pada umumnya.
Jika sapi di Pulau Jawa seharga 7 hingga 10 juta rupiah,
Sapi Madura bisa dibeli dengan harga 2,5 hingga 5 juta rupiah. Menjelang Idul Adha sudah mulai ada peningkatan ketimbang hari-hari kemarin cuma satu kapal, dua kapal. Ya, kalau sekarang bisa tiga.

Dari bulan Juni hingga Agustus ini, sudah 950 sapi potong datang dari Madura.
Angka ini lebih banyak 30% dibandingkan dengan bulan sebelumnya.
Seperti biasa ya, menjelang Idul Adha, sebagai salah satu pintu pemasukan dari Pulau Madura.
Di Jawa Timur itu kan di antaranya ada Suramadu, jembatan Suramadu.
Kemudian ada Pelabuhan Kalibuntu Probolinggo dan ada Pelabuhan Kalbu Situbondo.
Diperkirakan hingga sehari sebelum Idul Adha, sapi dari Madura yang masuk ke Probolinggo bisa mencapai 1.000 ekor.